Kang Dadang, nanti kalau Lebaran Kang Dadang mau ke mana?
Ya ke mana lagi, Doi? Rumah mertua.
Ceng, lagi diajarin sama Dadang ya, caranya pamer.
Saya juga kalau Lebaran itu ke rumah mertua saya.
Tapi bukan ke rumah mertuanya Kang Dadang.
Saya buat cilok aja nggak enak, malah gaya-gayaan jualan cilok.
Ini soal Febri ada di rumah Bapak.
Tapi kamu pura-pura tidak tahu saja ya.
Ada lagi nonton TV. Nanti bapak suruh tidur.
Biasanya kalau sudah tidur, emosinya reda.
Tapi nanti kamu jemput ke sini ya.
Iya, nanti sore aku mau ke sana.
Di rumah abahnya.
Kenapa dia lari sih?

tidur di kamar abah ya
masih kebayang ijom duduk di sini
Masih kebayang Ijom duduk di sini.
Rasanya dia masih ada, Ros. Ada di sini.
Kalau nanti kamu udah gak ada, saya sama siapa?
Siapa pun yang duluan, yang belakangan pasti sedih.
Dia lancar nggak jawab?
Udah, Cil. Saya makin sedih.
2 hari sebelum meninggal, Nek Ijom pernah bilang.
Dia kalau ke kamar mandi takut jatuh.
Sepertinya Mak Ijom udah punya firasat ya deh.
Sepertinya begitu, Ce.
Karunya Nek Ijon.
Alhamdulillah sehat. Dedeh apa kabar?
Udah pulang dari Jakarta, cuy?
Udah saling kenal?
Dedeh, pacarnya mantan bos saya.
Bos Brai di Cibarengkok.
Ada di dalam.
Yaudah, kalau gitu mohon pamit.
Dede, salam sama emak ya.
Deh, Kang Sobri teh ganteng.
Cinta kan gak harus ganteng, Ce.
Kalau nggak ganteng mah ngapain?
Yo, yo. Ya, nanti diperiksa sama ibu dokter.
Dokter ada, Pak?
Dari tadi terewel saja.
Masuk, Pak, masuk.
Terima kasih.
Oh, tuh ada dok. Iya. Iya, sebentar. Periksa dulu, sayang, sama ibu dokter. Salah, ini namanya Ronaldo ya, Pak? Mohon, dok. Cucu Bapak. Tolong termometernya, Sus.
Doi, Lebaran teh kapan ya, Doi?
Lebaran haji apa Lebaran Idul Fitri, Kang Dadang?
Lebaran Idul Fitri.
Ya setelah puasa Ramadan atuh Kang Dadang.
Iya, saya juga kesel atuh Kang Dadang. Masih lama.
Kang Dadang, nanti kalau Lebaran Kang Dadang mau ke mana?
Ya ke mana lagi, Doi? Rumah mertua.
Ceng, lagi diajarin sama Dadang ya, caranya pamer.
Saya juga kalau Lebaran itu ke rumah mertua saya.
Tapi bukan ke rumah mertuanya Kang Dadang.
Kalau si Aceng mah enak, tiap hari lebaran. Tiap hari ketemu mertuanya.
Ceng, kamu teh nyuci lama sekali sih.
Pakai mesin atau manual? Pakai tangan begini.
Kasak kosrek, kasak kosrek.
Kang Dadang, emang ada ya mesin cuci yang pakai kopling?
Kayak ngendarin kuda gitu.
Raja Baper datang.
Dari mana, Kum?
Koswara kenapa tuh, Kum?
Udah, diem, diem.
Bukannya si Pebri.
Memangnya Ronaldo itu dari umur berapa, Pak, ditinggal?
Ibunya keluar negeri.
Ceramahnya teh belum lama, Doi.
Ke luar negeri.
Tapi waktu bayi dikasih ASI full?
Bapak kurang tahu, Dok.
Rumah Bapak jauh sama rumah Ronaldo.
Bapak di Cijoho.
Ini sekarang saya kasih obat sirup buat penurun panasnya Ronaldo ya, Pak ya.

obat itu sama sustang
Gak sih?
Tadi pagi saya ribut sama Pebri.
Kok kita nggak tahu, Kum?
Kalian ada di teras rumah saya.
Saya disuruh pura-pura nggak tahu sama Aceng atukum.
Kang Dadang masih mikirin Lebaran ya?
Ada apa sih dengan Lebaran?
Ya ada orang sholat.
Nggak perlu dijelasin juga saya tahu.
Si Debbie aja yang masih kecil.
Saya sering ribut.
Febri memang masih kecil.
Sekarang dia kabur ke rumah abahnya.
Ya iyalah, Idoi yang melehoy.
Bisa aja abahnya Debbie atuh, Ceng.
Kan Kang Dadang sekarang juga lagi ngomongin Debbie.
Kum, kadang kita harus percaya sama anak kita.
Iya kum, Kang Dadang enak bener.
Apanya yang bener, Doi?
Pak Saum dari mana?
Tapi insya Allah nanti kalau sudah minum obat akan sembuh.